Tamat sudah riwayat M. Sukri Zen berkiprah di Partai Gerindra.
Dia dipecat oleh sidang Mahkamah Partai Gerindra yang berlangsung di kantor pusat DPP Gerindra di Jakarta.
Sidang tersebut berlangsung tanpa kehadiran yang bersangkutan.
Karena statusnya saat ini sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh Polrestabes Palembang pada Kamis malam dan langsung ditahan.
Sebagai konsekuensi pemecatan, M. Syukri Zen juga direkomendasikan oleh Majelis Kehormatan Partai.
Untuk dilakukan pergantian antar waktu sebagai anggota DPRD Kota Palembang dari fraksi Partai Gerindra.
M. Sukri Zen, anggota DPRD Kota Palembang, resmi ditahan oleh Polrestabes Palembang.
Yang mengambil alih kasus ini dari Polsekta Ilir Barat 1 Palembang.
Sukri akan ditahan selama 20 hari ke depan untuk menjalani proses hukum oleh penyidik.
Saat ini sudah dalam proses pemeriksaan terhadap tersangka.
Berarti motif itu benar, Bang, ya, masalah antrian, Bang, ya?
Jadi kalau kita lihat dari hasil pemeriksaan terhadap saksi-saksi maupun terhadap tersangka.
Memang betul pada saat kejadian itu ada antrian mobil yang akan mengisi daripada BBM.
Nah, kemudian orang yang patut tidak pelaku ini.
Dia akan menyalip daripada antrian.
Tersebut. Nah, kemudian terjadilah di situ saling tegur.
Kemudian pelaku juga menyampaikan kata-kata yang tidak etis.
Kemudian ada ketersinggungan di situ.
Kemudian sampai korban keluar dari kendaraan.
Kemudian terjadilah pemukulan, penganiayaan yang mengakibatkan ada beberapa luka.
M. Sukri sendiri enggan berkomentar terkait kasus yang membelitnya saat ini.
Dia menyerahkan semua kepada pimpinan partai.
Gimana, Pak? Nah, itu saya tidak bisa jawab itu.
Yang disampaikan, Pak?
Pak, ada yang ingin disampaikan? Ada yang disampaikan, Pak, kepada korban?
Saya nggak ada, saya ada pimpinan kan ini. Jadi ya cukup dengan pimpinan.
Pimpinan saya Al Faruq, sekretarisnya Taufik.
Sebelumnya sudah ada pertemuan dengan korban, Pak?
berbual tentang apa pak
Tentang Perdamaian sudah gimana, Pak?
M. Sukri Zen mendadak viral sejak 23 Agustus lalu.
Setelah aksi kekerasannya terhadap seorang wanita viral di media sosial.
Sukri marah setelah ditegur korban karena memotong antrian kendaraan di SPBU Demang, Palembang.
Peristiwa ini terjadi 5 Agustus lalu.
Malam itu juga korban melapor ke Polsek Ilir Barat 1.
Namun lebih 2 minggu, Sukri tak juga diproses.
Akhirnya 23 Agustus lalu, setelah video aksi penganiayaan viral.
Di media sosial, barulah tersangka ditangkap polisi.
Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.